Pemerintah Kota Bandung mengeluarkan edaran penutupan sejumlah usaha pada saat bulan Ramadan.
Hal ini sesuai dengan surat edaran yang dikeluarkan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Kota Bandung nomor 938 tahun 2023 perihal penutupan usaha pariwisata Hari Besar Keagamaan.
Suasana salah satu bar di kawasan Braga, Bandung tampak sepi. Pintu masuk lokasi tertutup rapat.
Di dalam ruangan terlihat beberapa pegawai sedang membersihkan lokasi.
Selama Ramadan, bar menjadi salah satu usaha yang diwajibkan tutup oleh pemerintah Kota Bandung.
Pengelola mengatakan aturan ini selalu dikeluarkan setiap tahun sehingga mereka sudah terbiasa.
Masa penutupan ini pun digunakan untuk melakukan perbaikan atau renovasi tempat usaha.
Udah biasa ya, semuanya sepanjang Braga.
Satu renovasi, kalau pegawai yang lain mungkin ada yang diistirahatkan, diliburin, gitu aja sih.
Paling mereka ada yang cari sampingan kali ya selama libur.
Cuman intinya kalau venue-nya sih renovasi kita.
Iya, renovasi, perbaikan buat nanti udah Lebaran.
Hal serupa diutarakan salah satu pengelola tempat karaoke di kawasan Buah Batu, Bandung.
Selama 10 tahun beroperasi, pengelola mengaku sudah terbiasa mengikuti aturan.
Tutup selama Ramadan. Kesempatan tutup ini juga digunakan untuk melakukan
Maintenance alat dan perbaikan tempat usaha. Terkait kerugian saat tutup,
Pengelola mengaku hal tersebut masih bisa tertutupi dari pendapatan di luar.
Bulan Ramadan. Pengelola memilih taat aturan daripada mendapat sanksi yang
Tentunya akan lebih merugikan. Penutupan tempat operasional kita, tempat kerja.
Kita jadi kita nggak bisa operasional lagi. Gitu. Jadi disegel, ya udah kita udah nggak bisa operasional gitu.
Satu outlet kita yang melanggar ya semua outlet kita yang ditutup gitu, nggak bisa.
Iya, makanya kita mah ya udah ngikutin aja gitu karena kita bukan satu outlet gitu.
Tanggungannya kalau kita ngelanggar satu, yang lain juga kena. Outlet kita sama.
Wali Kota Bandung Yana Mulyana menyatakan, selama penutupan sementara berlangsung, Pemkot akan terus
Melakukan monitoring melalui aparat kewilayahan. Jika terjadi pelanggaran, sanksi administratif.
Akan diberikan mulai dari teguran, denda hingga penutupan tempat usaha secara permanen.
Teman-teman pengusaha patuh ya, karena kan ini juga untuk kita sama-sama menghormati bulan suci.
Ramadan lah ya. Tapi monitoring akan terus dilakukan selama 30 hari ke depan dan dinas mana, Pak, yang akan memantau? Terus kalau itu sih sebenarnya teman-teman kewilayahan ya, termasuk mungkin.
Satpol PP, ya utamanya sih kita kewilayahan karena mata telinga kita itu kan ada di kelurahan.
Kecamatan ya, mereka nanti report ke Satpol PP. Tindakan tegasnya kalau ada yang melanggar bagaimana? Tutup, tutup. Disegel ya, disegel. Total ada 9 jenis.
Usaha yang diwajibkan tutup selama Ramadan di Kota Bandung yakni bar, klub malam, diskotik, karaoke,
Pub, panti pijat, tempat biliar, spa, dan sanggar seni budaya tradisional yang bersifat usaha dan hiburan.
CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.